Tapi sampai kapan pun gue gak bakal terima kalau lo gebukin bapaknya Raya.
Itu urusan lo.
Mau suka atau enggak, serah.
Gue minta tenang, gue minta tenang.
Itu emang masalah gue.
Masalah kita kita selesaikan secara jantan.
Itu kalau lo berani.
Duel satu lawan satu.
Kalau gue yang menang.
Jauhin setiap orang yang deket sama gue.
Dan jangan pernah ganggu kehidupan gue lagi.
Sama sekali gue gak takut sama lo.
Gue setuju dengan pendapat lo.
Kita fight satu lawan satu.
Tapi syaratnya kita harus ada wasit.
supaya pertarungan kita lebih sehat
Udah jelaskan semuanya.
Tahu itu. Kenapa lu stopin ini?
Gue minta.
Gue ngerti.
Masalah gini ya, itu kalau mereka yang habis.
Kalau lo yang habis gimana? Lo bakal masuk rumah sakit dua kali ya.
Gue gak nyumpahin lo ya. Tapi selalu gue pikir emang cara yang paling baik ya cara ini.
Kita fight satu lawan satu. Dan gak makan banyak korban jadinya, Yan.
Iya, gue setuju sama Mondi.
Masa cuma gara-gara Dhani semuanya jadi korban.
Ya benar, lo harus fight sama dia satu lawan satu.
Selesain masalah lo sama dia.
Yaudah, kalau gitu mendingan kita bubar ya.
Udah selesai kan? Mereka juga udah bubar.
Yaudah, Boy, gue sama Ian balik lagi ke rumah Raya.
Kali ini gue gak ngikut dulu ya ke rumah Raya.
Udah gak apa-apa, Ji. Udah.
Mon ya.
Coba mana yang sakit? Tangan, kaki, muka, hidung, mulut, semuanya.
Ada yang sakit gak? Coba coba kepala.
Kamu gak apa-apa?
Tapi tadi dia izin sama kita supaya nggak ke sini dulu.
Coba Beb, ceritain dong sama aku. Tadi kayak gimana?
Kok kamu bisa berhasil ke sini?
Pokoknya tadi tuh keadaannya rusuh banget.
tunggu bapak ya
Sampai jumpa.